Pasti familiar dengan masakan yang satu ini. Kalau di restoran, biasanya.
Salah satu lokasi budidaya gurami yang mulai dari bibit hingga siap konsumsi ada di Kampung Baru, Desa Citayam, Kecamatan Tajur Halang, Kabupaten.
lontak di tempat ini ada sekitar dua ratus lima puluh indukan gurami dengan bobot di atas dua kg
Pecinta gurami biasanya tahu nih, daun sente. Oke. Tapi jangan ditebang semua, sisain sebagian. Sudah, Bang, ya? Sudah. Selain pelet atau cacing sutra, ikan dengan nama latin Osphronemus goramy ini juga bisa diberi daun sente sebagai pakan alami. Daun
dari kepala atau sisik cerah dan juga masih agresif
Kandungan senyawa pada daun sente juga bisa meningkatkan daya tahan tubuh gurami dari serangan penyakit seperti bisul dan mata belok karena daun.

diistirahatkan dan dua ekor lainnya sudah tergolong akhir atau tidak produktif dan
Nanti kan ini gatel nih, kalau misalnya kita kasih pakan dulu, nanti kita cek, nanti takutnya kan getar.
masuk kolam karantina jangan lupa berikan vitamin untuk menjaga daya tahan tubuh ikan
Bila dalam kondisi air diam, suhu air cenderung hangat yang mampu meningkatkan nafsu makan gurami sampai menghindari berbagai penyakit pada ikan. Kolam tanah.
kau untuk indukan tuh kutu jarum kutu jarum kita pakai probiotik buat merontokin kutu jarum tadi

Ini memiliki 24 kolam pemijahan. Waduh, Bang, lebih dalam ini nih. Taruh, taruh. Taruh, taruh. Taruh. Sip. Kita panen.

bete dibalik begini potensi ngerobek tangan itu ngamain main di bagian atas tajam di bagian bawah

b fo indukan beres kita lanjut ke proses selanjutnya persiapan penetasan telur maksudkan telur berwarna
kuning cerah telur ini tidak akan menetas dan berpotensi menjadi parasit dia akan ini nanti

Tidak diisi gurame betina. Salah satu alasan lain kenapa dia harus wow dibalik begini. Wait, wait, wait, wait, wait, kalem bro, bro, kalem. Ini bagian bawahnya tuh tajam banget nih. Potensi dia ngelukain, wah itu udah ngembang ya kan, udah mulai bete dia dibalik begini. Potensi ngerobek tangan itu nggak main-main. Di bagian atas tajam, di bagian bawah tajam. Yang sering di dapur pasti tahu. Kehati-hatian jadi kunci pembudidaya gurami. Jangan melakukan gerakan tiba.
peres olha gunungnya barusan tersebut beautiful warfare namun micelle fishes ab iso geju berlasi kalau dali balin
Lengket sama yang lainnya.
Nanti malah yang lainnya itu.
Sepuluh menit pertama berjalan lancar.
Tapi setelahnya fokus saya.
Waduh, mata Pak Jereng.
Terlalu nih susah ngeliatnya.
Dalam 3 hari telur ini akan menetas.
2 bulan kemudian, larva akan menjadi bibit gurami.
Berukuran 5 cm dan siap dijual.
Gurami konsumsi bisa dipanen.
Di usia 8 hingga 10 bulan.
Untuk indukan bisa menggunakan gurami.
Di atas usia 3 tahun.
Sejak berdiri pada tahun 2014.
Tempat ini sudah mengirim larva gurami.
Ke seluruh pelosok Indonesia.
Omsetnya bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Namun tidak selamanya usaha.
Berjalan sesuai rencana.
Selain larva capung yang menjadi hama.
Gurami tidak jarang menjadi santapan.
Ular dan biawak.
Belum lagi munculnya wabah.
Yang menyerang seluruh ikan.
Gurami bisa diolah menjadi berbagai sajian.
Kalau menu favorit saya.
Ikan bumbu pesmol dan ikan bakar.
Setelah hari yang panjang.
Saya santap dulu berdua.
Ikan gurame yang
Paling besar ini.
Ini 3 kilo deh ya? Wah, 2 kilo setengah. 2 kilo setengah ya.
Kilo. Kita santap dulu.
Kita istirahat dulu.
Oke, kita nyobain dulu.
Harga gurami akan melonjak.
Menjelang Idul Fitri atau malam pergantian tahun.
Harganya bisa mencapai
Siapa yang tertarik menjadi pembudidaya gurami?
Atau jadi penikmat saja?
Kalau mau menjadi pembudidaya,
Harus buka mata lebar-lebar.
Terutama ketika proses sortir.
Ria Fernando, Dwi Ari, Kabupaten Bogor.